Kini kita beralih kembali ke dalam negeri.
Peringatan insiden perobekan bendera Belanda di Hotel Yamato Surabaya berlangsung semarak.
Aksi teatrikal mengenang insiden 73 tahun silam ini diikuti oleh ratusan peserta dan Wali Kota Surabaya, Tri Rismaharini.
Teatrikal perobekan bendera ini bertujuan untuk memberikan semangat generasi muda di Surabaya.
Untuk berani berperang melawan kebodohan dan kemiskinan.
September 1945, terjadi insiden perobekan bendera Belanda di Hotel Yamato, Surabaya.
Insiden ini kemudian menjadi peristiwa bersejarah bagi bangsa Indonesia yang diperingati setiap tahunnya.
Rabu pagi insiden perobekan bendera ini pun diperingati oleh masyarakat Surabaya.
Dengan menggelar aksi teatrikal yang melibatkan 200 orang dari berbagai kalangan.
Mulai dari pelajar, veteran, TNI Polri hingga seniman.
Teatrikal peperangan pun diperagakan, mulai dari perjuangan arek-arek Surabaya.
Saat melawan pendudukan Belanda pasca kemerdekaan yang tidak terima dengan masih berkibarnya bendera merah putih biru.
Milik Belanda di Hotel Yamato yang kini berganti nama menjadi Hotel Majapahit.
Bendera merah putih biru pun akhirnya dirobek menjadi sang warna merah putih.
Ya, alhamdulillah saya merasa bangga dan sangat merdeka.

Kembali ke zaman tempo dulu ya, ketika pahlawan-pahlawan seperti Jenderal Sudirman dan Mr. Lukman meninggal di sana. Saya merasa ada di 19 September.

Teatrikal insiden perobekan bendera ini juga dihadiri Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini.
Wali Kota Surabaya berpesan agar insiden heroik perobekan bendera ini terus dikelorakan.
Karena memiliki nilai semangat, khususnya untuk generasi muda agar berani.
Memerangi kemiskinan dan kebodohan di negeri ini.
Sebetulnya semangat untuk anak-anak supaya mereka tidak pernah kenal takut.
Dan tidak pernah ada kata menyerah.
Itu yang kenapa kita juga mengundang anak-anak itu.
Terus terang saya senang ya, saya surprise mereka ternyata juga mengikuti itu dengan antusias gitu.
Ini apa sih, bukan gitu.
Tapi mereka mengikuti dengan antusias.
Kemudian mereka semangat.
Juga saat kemudian terjadi perobekan, mereka justru mereka yang banyak teriak-teriak kan, anak-anak itu.
Jadi artinya semangat itu sudah terbentuk dan terbangun di anak-anak kita.
Saya berharap ini terus karena mereka akan bertempur di perang yang sesungguhnya, yaitu kemiskinan dan kebodohan.
Aksi teatrikal bersejarah di kota Surabaya ini akan terus diadakan agar masyarakat, khususnya Surabaya,
tidak lupa dengan sejarah
Dengan sejarah bangsa Indonesia, sekaligus menanamkan rasa cinta tanah air kepada generasi muda bangsa ini.
Wahyu Pratama, Surabaya.